Kasus ringan.
Nggak perlu panjang lebar untuk dianalisa.
Siapa yang punya motif untuk menghilangkan Dede?
Pak Kamtip, Dede itu kabur, bukan menghilang.
Itu hanya bahasa politis, Pak RT Akum.
Kabur, menghilang, dipecat, dinonaktifkan.
Pak Kamtib, maaf sebentar.
Kalau misalnya kita mengarah kepada Encuy.
Enak juga ya kalau teman bermain ditutup terus.
Anak-anak jadi bisa jajan terus di sini.
Iya, Ce, tapi kita yang tekor.
Kalau 3 hari anak kita jajan terus.
Bisa habis duit kita sebulan, Ip.
Kita minta maaf saja sama Bu Dokter Clara.
Minta maaf doang emangnya dikasih, Ip?
Ya enggak lah, kita juga harus janji akan mengurus anak anak kita dengan baik.
Cuma kita berdua doang, emang dibolehin?
Ya enggak, yang lain juga harus ikut.
Kalau rame-rame, hayu aja, Ip.
Tapi kalau kita berdua, saya tidak berani.
Ini, Ce, uangnya.
Makasih.
Ya, Kang.
Sama.
Saya.
terima kasih ip
Ya. Kang Ii.
terima kasih ip
terima kasih ip
Nggak mau ngomong.
Dulu mau bayar.
terima kasih ip
Ngomong.
Duluan atau.
terima kasih ip
Sama saja.
Ce, sama-sama.
Ngomong.
terima kasih ip
Ce.
terima kasih ip
Assalamualaikum.
terima kasih ip
Jangan tinggalin emak deh.
Dede ke mana, Min?
Mak bangun, Mak.
Kita teh harus panggil cucu.
Gak usah atuh, Kang.
Akang di sini aja jagain emak.
Mimin jalan dulu, Kang.
Kalau Dede lama-lama.
Makin lama juga pasti ketahuan.
Mendingan Dedeh pulang.
Kalau tiba-tiba emang gak ada gimana?
Orang pertama yang pasti nyesel teh Dede.
Mendingan Dede pulang ya.
Dari dulu juga emak teh udah pernah ngomong kayak gitu sama Dedeh, cu.
Dede juga udah nurut.
Emak teh gak ngehargain Dede, cu.
Sebentar, Cucu ambil tas dulu. Iya.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sebenarnya Papa udah males ngomong sama Mama. Nggak ada gunanya, percuma. Masuk kuping.
Kanan, keluar kuping kiri. Kalau bukan karena kewajiban, Papa males nasihatin Mama.
Pemalas. Kerjanya cuma bisa tidur. Gedein badan. Lihat tuh badan mama, tambah gemuk.
Sekarang kita udah nggak punya apa-apa. Boro-boro telur, garam aja nggak punya. Kita mau makan apa?
Mah, apa mama nggak bosan papa nasihati setiap hari? Kalau mama nggak kerja, kalau mama cuma
Ngegemukin badan setiap hari kayak gini, kita mau makan dari mana, Mah? Hah? Jawab, Mah.
Salah sendiri, kenapa Mama dilarang jualan? Eh, ngejawab lagi. Salah siapa Mama nggak mau jadi
Pembantu impal di Jakarta. Di Arab dipecat. Di sini dagang pecel malah selingkuh sama Ocat.
Mah, kasih tahu Papa, Mah. Apa maunya Mama? Listrik belum dibayar, buku sekolah anak-anak belum.
Dibeli, sepatu udah pada sobek. Uang dari mana, Mah? Kalau Mama nggak kerja. Kenapa bukan Papa aja?
Kerja. Jawab aja. Mama tuh cuma satu bisanya, ngebantah suami. Papa ini kepala rumah tangga, mah. Dosa ngebantah suami.
Kalau bukan kabur ke rumah temennya, ke mana lagi? Yang namanya orang kabur pasti.
Perginya ke rumah yang orang dia kenal. Dari situ baru dia berpikir di mana mereka bakalan tinggal.
Kum, saya sama Jennifer waktu kabur nggak ke rumah teman, Kum. Kan kamu tidak punya teman di Cianjur, Doi.
Nah, kita tanya kum, siapa temannya Dedeh di Cianjur?
Hmm.
Feeling saya juga begitu, Kum. Tuh, Kang Dadang, Cianjur. Iya, Kang Dadang. Temennya si Dedeh itu cuman Mimin.
Sama cucu, Kum. Ceng, Mimin sama cucu nggak di Cianjur. Dia di sana itu di Cidahu. Aduh, melehoy. Kamu bisa.
Diam dulu gak sih?
Kok diem? Kan kamu yang ngomongin Mimin sama cucu. Kamu mah ngomongnya nggak jelas. Doi, kamu sabar.
Dulunya kamu diem, kita semua ini lagi pada bingung. Tuh, Ceng. Aku aja bingung sama kamu, apalagi saya.
Kum, kum. Atau diumpetin Sobri? Yang pasti sih nggak diumpetin kamu, Ceng. Karena Dede nggak mau sama kamu.
Ceng. Ini lagi si pedut.
Salam. Kang Aceng. Teh Akum. Kamtip. Kang Idoi. Teh Dadang.
Ini teh kasus ringan, nggak perlu panjang lebar untuk dianalisa. Siapa yang punya motif untuk
Menghilangkan Dede. Pak Kamtib, Dede itu kabur, bukan menghilang. Itu hanya bahasa.
Bahasa diplomatis. Kabur, menghilang, dipecat, dinonaktifkan. Pak Kamtib, maaf sebentar. Kalau
Misalnya kita mengarah kepada Encuy, apa kira-kira motivasi?